Air sungai Keureuto di Kabupaten Aceh kembali meluap dan merendam ribuan rumah di Kabupaten Aceh Utara.
Banjir juga merendam jalur lintas provinsi di ibu kota kabupaten.
Banjir kembali merendam ribuan rumah di Kabupaten Aceh Utara Senin pagi.
Banjir terjadi akibat luapan air Sungai Keureuto Lhoksukon, Kabupaten Aceh.
Sedikitnya 19 desa terendam banjir.
Sebagian warga yang terjebak banjir dievakuasi menggunakan rakit.
Sementara warga yang tinggal di bantaran sungai telah meninggalkan rumahnya karena ketinggian air mencapai 1 hingga 2 meter.
Salah satu warga yang terdampak banjir, Misdahlia, mengaku belum mendapatkan bantuan makanan dan tenda darurat.
Jalan sudah tertutup air semua. Bagaimana keadaan kondisi rumah sendiri?
Banjir juga menggenangi badan jalan lintas provinsi sepanjang 1,5 km.
Pengguna sepeda motor yang hendak melintas harus ekstra hati-hati.
Pasalnya banyak pengendara yang terjatuh.
Mukhtar Yusuf, Lhokseumawe.